Sulawesi Selatan menjadi tuan rumah seri ketujuh ajang bulu tangkis BNI Sirkuit Nasional 2000.
Ajang yang mempertandingkan kelompok usia dini, anak-anak, dan pemula ini akan dihelat di Gor Sungguminasa Gowa.
Di mana sepanjang 24 sampai 29 Juli.
Setelah 3 tahun puasa kejuaraan nasional, PBSI bersama Bank Negara Indonesia.
Kembali mempercayakan Sulawesi Selatan menjadi tuan rumah seri ke-7 sirkuit nasional.
Atlet peserta, wakil dari 83 klub yang berasal dari 16 provinsi di Indonesia.
Akan mempertandingkan tiga kategori umur, yakni kelompok usia dini, anak-anak, dan pemula.
Ajang BNI Sirkuit Nasional 2023 sendiri merupakan turnamen bulu tangkis berskala nasional.
Yang menjadi ajang unjuk gigi pebulu tangkis muda potensial.
Bibit muda bulu tangkis ini didukung penuh BNI sebagai salah satu bentuk komitmen PBSI secara resmi.
Juga bekerja sama dengan Detikcom dan CNN Indonesia sebagai official media.
Dan broadcasting partner semua seri BNI Sirnas 2023.
Jadi BNI Sulsel ini akan dilaksanakan mulai 24 sampai 29 Juli di Gor Sungguminasa Gowa, Sulawesi Selatan.
Dan akan diikuti oleh kurang lebih 452 atlet yang berasal dari 83 klub, 16 provinsi.
Nah, ini tentu saja dengan waktu pendaftaran yang sangat pendek sebenarnya.
Tapi mendapatkan jumlah 452 itu angka yang cukup besar.
Dan yang paling kita syukuri, banyak provinsi yang mengirimkan atlet mudanya untuk mengikuti kejuaraan Sirnas Sulawesi Selatan ini.
Kita berharap kejuaraan ini akan mampu memberikan sebuah gambaran seperti apa atlet muda kita ke depan.
Bagaimana Sirnas ini mampu menjadi sebuah wadah untuk menciptakan atlet-atlet muda yang kita harapkan.